Pemirsa, diet ketogeni, benar ya? Ya, Ketogeni. Kayak gitu ya. Ketogeni sedang populer akhir-akhir ini, termasuk
Diikuti oleh banyak orang dan di antaranya oleh penyanyi Sita Nursanti. Diet ini menyarankan
Pengikutnya untuk mengkonsumsi makanan berlemak tinggi malahan ya. Ini sepertinya menjawab ini.
Ya, keinginan yang pengen diet, tapi pengen turun, pengen diet, tapi tetap makan makanan berlemak. Para karnivor.
Gitu. Tapi kira-kira pasti banyak yang bertanya, benarkah diet ini untuk diterapkan dan bagaimana pengaruhnya?
Terhadap kesehatan. Mari kita simak ulasannya dalam Healthpedia. Anda masih ingat dengan trio
Rida Sita Dewi yang populer di tahun 90-an? Dalam video ini, salah satu pentolannya Sita Nursanti
Masih tampil dengan bobot badan yang sangat berlebih. Bahkan beratnya sempat lebih dari
Namun kini tampilannya cukup berbeda setelah mengikuti program penurunan berat badan.
Ketofastosis. Sita berhasil menurunkan 18 kg berat badannya dalam 9 bulan terakhir.
Jadi yang kami makan itu adalah makanan-makanan yang
Tinggi lemak, kemudian cukup protein dan rendah karbohidrat. Sehari-hari kita harus mendapatkan.
Sumber lemaknya itu dari yang sehat tentu saja, yaitu seperti alpukat misalnya, atau
Coconut oil, virgin coconut oil, kemudian juga olive oil juga bisa. Kemudian juga.
Telur yang kuningnya ya. Kemudian juga keju.
Bisa dan sayur-sayuran yang buah, batang.

Kemudian juga beberapa buah-buahan sih. Tapi itu memang di fase-fase nanti ketika
Cukup. Diet ketofastosis atau diet keto memang tengah populer di kalangan
Masyarakat hingga artis. Padahal awalnya diet ini difokuskan sebagai terapi epilepsi.
Dia pakai untuk pengobatan epilepsi.

Salah satunya diet keto ini untuk menjaga massa ototnya. Jadi dia perhatikan tetap asupan proteinnya tetap cukup.
Nah, pada diet keto, asupan lemaknya memang lebih tinggi.
Bagaimana prosesnya baik pada epilepsi atau baik pada penurunan berat badan, itu penelitiannya belum banyak.
Ada beberapa dampak dari diet keto ini. Kurangnya gizi seimbang justru akan membuat susah berkonsentrasi, sakit kepala, dan susah buang air besar.
Sementara konsumsi lemak yang tinggi membuat tidak semua orang cocok melakukan diet keto ini.
10%.
Jadi apakah cocok untuk pada penderita yang misalnya kolesterol tinggi atau sakit jantung atau liver atau diabetes?
Untuk saya tidak.
Jadi diet yang dia kerjakan harus diet yang sesuai dengan dia.
Upaya mengurangi berat badan agar penampilan tampak lebih menarik tentu sah-sah saja dilakukan.
Namun sebaiknya diet dilakukan di bawah pengawasan dokter serta diimbangi dengan olahraga teratur.